Sejumlah pejabat pemerintah Kabupaten Subang, Jawa Barat termasuk Bupati Subang, Ruhimat, asyik berjoget sambil diiringi musik.
Di tengah keramaian yang digelar di Bukit Nyomot, Desa Cinta Mekar, Kecamatan Serang Panjang pada Sabtu malam lalu itu,
Para pejabat tak menerapkan protokol kesehatan.
Selain tak mengenakan masker, tidak ada pula physical distancing.
Videonya pun beredar viral dan membuat geram masyarakat Subang karena digelar di tengah pandemi COVID-19.
Terlebih kasus penyebaran COVID-19 di Subang masih cukup tinggi.
Bahkan hingga saat ini pemerintah setempat belum mengizinkan warga menggelar acara hiburan maupun hajatan.
Sangat miris ya, di saat kita sekarang tidak boleh ke mana-mana, sekolah ditutup.
Terus acara hajatan-hajatan.
Dengan sudah ada izinnya pun sangat susah.
Tapi mereka pejabat-pejabat di Subang dengan begitu mudahnya melakukan paving ground ya.
Ada video yang menayangkan Pak Bupati, Wakil Bupati, Sekda, dan sebagainya lagi joget-joget begitu asiknya.
Usai videonya beredar viral dan mengundang kecaman warga, Bupati Subang Ruhimat mengakui kesalahannya dan menyampaikan permohonan maaf.
Menurutnya aksi joget itu dilakukan secara spontan.
Namun kala itu, ya kan, begitu gembiranya dan tentunya ada yang habis makan, lupa langsung pakai masker lagi, ya, ada yang iseng tentunya.
Akan hal itu, saya atas nama pribadi dan atas nama pemerintah tentunya mohon maaf akan manusia memang tidak sempurna.
Hiburan yang viral merupakan bagian dari kegiatan silaturahmi dan penyamaan persepsi Kepala Organisasi Perangkat Daerah atau OPD, Kabag dan Kasubbag di Sekretariat Daerah Kabupaten Subang.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.